Untuk menjaga konsentrasi, mereka bahkan tidak dianjurkan berbincang, apalagi menerima telepon selama menghitung. Nah, mulai jam saya dapatnya istilahnya waktu siang.
Kebutuhan akan ini pasti akan meningkat.
Saya koordinator untuk posko yang ada di gereja.
Maksudnya basketnya bisa kedengeran banget gitu.
Jatuhnya SJ-182, yakni persoalan mekanikal pada sayap pesawat dan kepercayaan pilot pada sistem otomatisasi penerbangan.
Aku baru latihan di Merpati gitu.
Pendapatan tambahan dengan mengolahnya menjadi aneka kerajinan atau bahkan pakan ternak alternatif. Rian.